Yang dulu yang kolektor beli dan akan beli.
Jadi sekarang lagi ada, jadi pengen lihat kayak gimana sih wayang golek gitu.
Untuk membahasnya sudah bersama kami melalui sambungan virtual Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital.
Dan kita saat ini berada di Museum Wayang, persisnya di Kota Tua.
Satu potong roti di tempat ini dipatok kurang lebih ukurannya 300 gram ya Pak ya.
Maka sejak awal tahun 2000-an proses pengolahan sudah menggunakan teknologi.
Jadi dengan adanya penundaan tadi fase mulai ekspektasi bahwa suku bunga akan mulai turun.